Tim nasional sepak bola Indonesia berhasil menyumbangkan piala emas bagi Indonesia pada pertandingan SEA Games 2023 di Kamboja.
Di babak final yang berlangsung pada Selasa lalu, Indonesia berhasil menumbangkan tim sepak bola Thailand dengan skor 5-2.
Salah satu yang berhasil menyumbangkan skor adalah Beckham Putra Nugraha, pemuda Bandung yang juga tergabung dalam klub Persib Bandung.
Beckham yang bermain di posisi gelandang menyumbangkan gol kelima untuk Indonesia pada menit 108.
Anak ketiga dari tiga bersaudara dari pasangan Budi Nugraha dan Yuyun Zauhariah ini lahir pada 29 Oktober 2000.
Menurut sang ayah, ketertarikan Beckham terhadap sepak bola sudah dimulai sejak berusia 7 tahun.
Beckham pun masuk sekolah sepak bola mengikuti kakaknya Gian Zola yang sudah terlebih dahulu masuk sepak bola.
Seiring berjalannya waktu,
Skill bermain sepak bola Beckham terlihat saat usia 8 tahun, di mana ia sering dimainkan dalam pertandingan yang ada di usia 10 tahun.
Di lapangan, ia hampir selalu mencetak gol saat bertanding.
Rasa syukur dan bangga dirasakan keluarga saat Beckham mampu menyumbangkan gol untuk Indonesia.
Mereka berharap prestasi yang ditorehkan Beckham akan terus melesat.
Ya, harapannya kalau saya pribadi setelah membuat sejarah ya, tercatat namanya Beckham Putra.
Merebut medali emas akan tercatat dalam sejarah SEA Games.
Tetap saya mengharapkan Beckham jangan cepat puas. Tetap latihan yang kerja lebih keras lagi.
Dan jangan sombong, rendah, tetap rendah hati seperti Beckham yang dulu.
Selain keluarga, rasa bangga juga dirasakan kerabat dan teman Beckham.
Saat pertandingan final berlangsung, mereka mengaku sangat menantikan Beckham berlaga di atas rumput hijau Kamboja.
Di mata saya Beckham tuh apa ya, bandel sih ya, dibanding kakaknya Zola pendiam.
Tapi dia karena ngelihat kakaknya jadi kepengen main bola juga. Dari situ pas masuk SSB.
Awalnya saya nggak percaya dia bisa main bola, pas masuk SB ternyata dia cetak gol terus.
Cetak gol, top skor terus, juara di mana-mana. Oh, akhirnya bakatnya memang luar biasa.
Terus jiwa pemenangnya dari kecil emang udah ada.
Tiap kalah tuh dia suka nangis, nggak mau kalah aja gitu. Udah kelihatan aja, beda dari yang lain.
Sebagai teman ya rasanya seneng banget dan tadinya merasa belum sempurna gitu.
Karena Beckham nggak dimainin.
Begitu Beckham main, semangat lagi nontonnya dan alhamdulillah ngegolin.
Dan bangga, bangga banget punya teman kayak Beckham itu.
Kemenangan tim nasional Indonesia pada cabang sepak bola SEA Games 2023 ini merupakan penantian panjang Indonesia.
Untuk memperoleh medali emas setelah 32 tahun.
Mita Handayani, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.